Anda yang sudah nusuk saya.
Tahu dari mana rumah saya?
Ngapain kemari?
Saya pernah mengikuti Pak Rafael, Pak.
Untuk menjemput Pak Nino di sini.
Jadi saya tahu rumah Pak Nino di sini.
Jadi saya ke sini ingin bicara sama Bapak.
Soal kejadian waktu itu.
Saya mau berterima kasih Bapak sudah narik laporannya.
Karena saya sudah bebas.
Nino, ini ada apa sih sebenarnya?
Siapa dia?
Dia orang yang udah nusuk aku, Pak.
Sekaligus saya ingin menyampaikan bahwa Bu Elsa waktu itu menyuruh saya untuk menusuk ban mobil Pak Rafael.
Supaya Pak Rafael nggak bisa berangkat.
Kejadian penusukan Pak Nino itu murni kesalahan saya, Pak.
Saya bertindak di luar batas.
Itu saja yang saya sampaikan.
Gua ke sini cuma mau update mengenai kasusnya Roy.
Karena sampai sekarang penyelidikan gue sama Michi masih terhambat.
Belum membuahkan hasil sama sekali.
Biar gue yang ambil alih.
Gue juga mau nanya mengenai anaknya Andin.
Lu udah nanya ke Andin?
Atau mungkin udah cari bukti.
Gue gak mau ngebahas itu dulu ya.
Lo punya hak untuk ngebahas itu.
Jadi gini, Al.
Gue butuh saran lo.
Apa yang harus gue lakuin supaya gue bisa dapat perhatian dari Michi?
Ya oke lah.
Cuman gue tahu dari dulu.
Dulu tuh Michi suka sama lo.
Bukan waktu yang sebentar, ada 8 tahun, bayangin.
Sampai momen ketika gue bisa ikhlas akan kepergian istri gue.
Dan kembali ada celah di hati.
Gue untuk mendekatin Michi.
Gue berusaha suka sama dia, sayang sama dia lagi.
Sampai sekarang masih ada jarak antara gua sama Michi.
Dia selalu tolak gue.
Kadang gue bertanya sama diri gue sendiri.
Apa gue harus mundur?
Bro.
ya kamu mundur saja
Rasain kalau lo sehari nggak ketemu dia gimana?
Kalau lo seharian nggak ngeliat muka dia gimana?
Apa yang lo rasain?
Lo biasa-biasa aja.
Tapi kalau lo biasa-biasa aja ya udah.
Tapi kalau lo beban, lo memang nggak bisa.
ya kamu kejar lagi
Lagi lah.
Terus lo ngapain ngebahas ini sama gue?
Lo tau kan gue ini pebisnis bukan psikolog.
Dari awal lu datang ke sini cuma mau surat ini kan sama gue.
Ngomongin masalah penyelidikan Roy itu cuma opening doang kan?
Lo udah seperti abang gue sendiri kan?
Kalau gitu gue ajak balik dulu deh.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
Pasti mau ngajakin aku dinner ya, karena pernikahan kita yang udah 5 bulan.
Tapi aku rasa kita mendingan pulang aja deh, Mas.
Takutnya nanti ada huru hara lagi.
Soalnya udah berapa bulan akhir ini setiap kita anniversary ada aja.
Kamu bisa gak usah banyak ngomong gak?
Pokoknya sekarang kamu siap-siap tunggu di lobi.
Taruh dulu deh bukunya.
Kejadian penusukan Pak Nino.
Di luar batas. Itu saja yang saya sampaikan. Saya permisi.
Pula saat itu aku juga.

Aku akan pergi. Mungkin.
Benar. Elsa mikirnya kalau aku pergi besok.
Kamu masih kepikiran sama kata-kata preman tadi, Nok?
Aku sempat kepikiran kalau.
Reaksi aku mungkin terlalu berlebihan.
Mungkin selama ini aku masih bisa.
Lebih sabar lagi untuk menilai.
Jadi tidak secepat itu ambil keputusan.
Iya, iya betul. Ya.
Apa pun itu, tolong kamu pertimbangkan dengan baik ya.
Sebelum segalanya terlambat, Noh.
Kamu yang membuat keputusan.
Papa sama mama gak ikut campur.
Ya. Udahlah. Sebaiknya kamu banyak istirahat.
Jangan terlalu banyak pikiran ya.
Mama gak mau kalau sampai kamu sakit gara gara ini.
Udah, kamu istirahat ya.